Majelis Pengadilan Tata Usaha Negara mengabulkan gugatan nelayan pesisir pantai terkait penolakan reklamasi Pulau G.
Ya, warga langsung melakukan sujud syukur di depan meja hijau dan melakukan doa bersama di jalan raya.
Warga dan nelayan pesisir pantai utara Jakarta meluapkan kegembiraannya di depan meja hijau.
Setelah Hakim Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta Timur memenangkan gugatan yang mereka ajukan terkait penolakan reklamasi Pulau G.
Sejumlah warga merespon kemenangan ini dengan bernyanyi.
Di luar ruangan sidang mereka mengekspresikan rasa syukur dengan berdoa bersama.
Pada hari ini PT UN Jakarta Timur mengambil keputusan bahwa hak nelayan, hak masyarakat kecil baru dihargai.
Hari ini adalah hari kemenangan bersama. Jadi Memuaskan.
Jadi mulai tanggal 1 besok hari, bahkan kemarin kita juga ke Pulau Reklamasi bersama Dirjen Penegakan Hukum.
Kita sudah melihat bahwa kita akan menang.
Kenapa? Karena semua itu gubernur kita menyalahi semua aturan.
Dalam putusannya, hakim di antaranya mempertimbangkan surat keputusan nomor 22 tahun 2014.
Terkait izin reklamasi terhadap PT Muara Wisesa Samudera.
Hakim juga mempertimbangkan tidak adanya kepentingan umum dalam reklamasi Pulau G ini.
Dan dampak lingkungan sosial dan ekonomi yang mengganggu objek vital.
Stefanus Wanggai, Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok menilai bahwa putusan Pengadilan Tata Usaha Negara.
Mengabulkan gugatan pihak nelayan terhadap izin reklamasi.
Yang diterbitkan untuk PT Muara Wisesa Samudra atau Pulau G memang belum ingkrah.
Ya, menurut Ahok, proyek reklamasi akan terus berjalan dan dikerjakan langsung oleh pemerintah, bukan pihak swasta.
Ahok menganggap keputusan Pengadilan Tata Usaha Negara tersebut tidak melarang proyek reklamasi.
Dan akan mempelajari dasar hukum dari keputusan PT UN tersebut.
Rencananya pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan mengajukan kembali proses lelang proyek reklamasi Teluk Jakarta tersebut.
Dan akan mengikutsertakan Jakpro sebagai badan usaha milik daerah untuk mengikuti lelang.
Oh, tetap kita, saya kira itu kan belum inkrah, biarin aja. Kalau buat saya mah itu nggak ada masalah. Kita reklamasi tetap jalan, saya pakai izin sendiri. Kita bisa pakai izin.

Pak, izin gimana? Landasan hukumnya gimana Pak kalau pakai jaksa, Pak? Makanya.
kita bisa pakai jakpro kerjanya
gimana kalau pakai jakpro
Saya nggak tahu putusannya seperti apa.
Tapi putusan PT UN bukan melarang reklamasi.
Tapi mencabut SK.
Kalau dia cabut izinnya, berarti ada proses lagi. Iya kan?
Makanya kalau dicabut lagi kita tinggal cari aja Jakpro mau ngajuin lagi kayak yang baru.
Kita bisa lelang yang baru.
Itu punya kita kok.